Jadi sejak Pilpres kemarin KPU nggak serius itu menanggapi persoalan-persoalan ini.
Saya minta konfirmasi dari termohon.
Betul ada peristiwa pembukaan pada tanggal 27 April?
Kuasa hukum ada di belakang. Hah? Yes.
Enggak, sekarang prinsipal KPU.
KPU pusat atau KPU mana ini?
Saya dari Sekretariat KPU RI.
Menyampaikan bahwa pimpinan sedang.
Tolong disampaikan KPU harus serius itu.
Jadi sejak Pilpres kemarin KPU nggak serius itu menanggapi persoalan-persoalan ini.
Bentar, itu harus disampaikan itu terhadap komisi komisioner itu.
Di panel 2, panel 3 itu ada Pak Yulianto Sudrajat sama Pak
Kan sudah dibagi di panel 1, panel 2, dan panel 3 kan?
Pak, infonya dari teman-teman sekretariat bahwa Pak Idam sedang ada agenda untuk acara teknis persiapan pilkada.
Untuk Pak Yulianto Sudrajat sedang menerima teman-teman provinsi untuk konsultasi terkait pilkada.
Di mahkamah dianggap tidak penting ini.
Sudah ada kuasa hukum, majelis. Ya, kalau
Begitu kuasa hukumnya yang menjawab kan?
Dari PAN kuasa hukum.
Untuk menjawab, merespon permohonan ini ditugaskan kuasa hukumnya siapa?
Untuk perkara PAN, kuasa hukumnya Bengawan, Majelis.
Anda harus tahu persis, kan sudah jadi dikuasa mestinya harus tahu persis.
Gimana? Memang ada pembukaan ini?
Dari daerah belum ada kronologi, apa namanya, belum menceritakan hal-hal tersebut dan belum kita konfirmasi.
KPU Lahatnya atau KPU Ogan Komering nggak hadir ya?
Oke, ya udah nanti di anu ya, direspon ya.
Ini persoalan penting, persoalan serius ini.
Karena menyangkut hak konstitusional warga, pemilih, hak konstitusional para caleg harus diselesaikan secara sebaik-baiknya ya.
Mahkamah aja menyelesaikan ini dengan serius ini.
Ini untuk menjadi perhatian semua orang ini.
Negara demokrasi Indonesia itu demokrasi berdasar Pancasila.
Pasal 22 mengamanatkan pemilihan umum harus diselenggarakan luber dan jurdil.
Stakeholder seluruh yang terlibat harus benar-benar menyelenggarakan sebaik-baiknya dengan itikat baik.
Jadi itu harus jadi catatan kita.
Ya, sekali lagi nanti minta tolong direspon.